Ya, dan untuk membahas lebih lanjut mengenai penyebab kematian Siyono, kami sudah terhubung dengan Dr. Gatot Soeharto, Ketua Tim Forensik Muhammadiyah untuk Siyono.
Selamat pagi, Dr. Gatot.
Selamat pagi Dr. Gatot, Anda bisa mendengar suara dari Jakarta?
Ya, dokter, mungkin kesimpulan hasil otopsi sementara dokter forensik Muhammadiyah adalah bahwa Siyono sementara menderita trauma di beberapa bagian tubuhnya dan tidak ada tanda-tanda yang menunjukkan perlawanan dari Siyono.
Bagaimana tim forensik ini bisa menyimpulkan seperti itu?
Ya, jadi saya ralat dulu adalah tim forensik dari PDFI ya, Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia yang kebetulan membantu ini.
Jadi pada hasil pemeriksaan kita simpulkan bahwa ada suatu luka yang terjadi intravital.
Luka yang terjadinya itu sewaktu masih hidup, kata-kata yang telah kita dan di beberapa tempat. Ya. Ya, lalu.
Bagaimana?
Bagaimana juga akhirnya tim dokter ini menyimpulkan bahwa tidak ada tanda-tanda.
Yang menunjukkan bahwa Siono ini melakukan perlawanan pada saat berhadapan dengan anggota Densus 88 ini, dok?
Ya, saya kira itu bukan hasil dari kita ya.
Kalimat yang kita berikan itu ada, kita hanya melihat apa yang kita lihat dan kita laporkan.
Jadi ada luka terjadi intravital pada tubuh jenazah tersebut.
Jadi ada yang di
Yang di kepala gitu ya, dan beberapa anggota tubuh lain ya.
Penyebabnya kekerasan tumpul.
Jadi yang kita sampaikan adalah seperti itu.
Sedangkan kalau opini, oh ini karena
Itu tidak melawan dan sebagainya bukan dari kita.
Jadi dari keterangan dokter itu adalah yang bersifat objektif dan bisa.
Dipertanggungjawabkan.
Ada berapa luka atau trauma yang diderita Siyono sebelum dia meninggal?
Ya, jadi kalau jumlahnya ya ada.
Ada anu ya, tapi ada di dada.
Ya, ada di tulang dada, ada di tulang.
Tulang iga, yang kemudian
Yang penting itu dia.
Kalau luka lecet luka.
Yang.
Ada itu dipastikan di pemeriksaan mikroskopis dari kulit.
kulit yang kita kulit dan otot yang kita periksa oleh budaya turis yaitu dengan patologi anatomi
Iya dokter, berarti untuk sementara keputusan atau hasil otopsi menunjukkan bahwa Siyono ini meninggal akibat patahnya tulang rusuk yang menembus jantung.
Bukan karena adanya luka di bagian.
Ya, jadi kalau kita bandingkan, memang di kepala juga ada, ya, tapi perdarahan yang terjadi itu tidak begitu nyata karena memang otak yang kita

Kepala ya. Sedangkan dua keadaan ini kalau
sedangkan dua keadaan ini kalau dibandingkan lebih banyak yang tidak ada
Dok, tadi kalau sempat akhirnya muncul keterangan bahwa tidak ada tanda luka-luka yang menunjukkan bahwa Siono melakukan perlawanan.
Sementara tidak ada hasil dari otopsi yang menunjukkan demikian.
Kira-kira apakah tim forensik ini juga bisa menunjukkan, dok, bahwa ada luka di mana melakukan perlawanan dan luka tidak melakukan perlawanan?
Apakah ada hasil semacam itu?
Lokasi dari kekerasan tersebut, kalau memang orang itu berantem ya, berantem di
Semuanya ingin memukul, semuanya ingin mempertahankan.
Itu kalau ada luka.
Di daerah-daerah yang menunjukkan bahwa itu pertahanan, bisa.
Tapi kalau kita tidak akan mengatakan opini seperti itu, ya, jadi ada luka.
Terima kasih Dr. Gatot Suharto sudah bergabung bersama CNN Indonesia.